Wisatawan dapat menikmati keindahan senja di Pantai Tanjung Kelam.
Dalam hal ini, Balai Kesatuan Pengelolaan Hutan atau Balai KPH Yogyakarta.
Sampai saat ini kami masih dalam pemeriksaan-pemeriksaan intensif terhadap beberapa saksi ya.